Adalah Museum Nabi Muhammad yang menghadirkan 500 artefak di 25 pavilion.
Dan cerminan kehidupan Nabi Muhammad dari titik awal peradaban Islam.
Atau sekitar 1400 tahun silam, hingga kini telah menyebar ke berbagai penjuru dunia.
Di dalam museum itu, pemandu museum Abdullah Nurdin menjelaskan kehidupan Nabi melalui layar sentuh pintar dengan sangat mendetail.
Pada bagian awal penjelasan, Nurdin menggambarkan ciri-ciri Nabi mulai dari bentuk mata, badan yang tegap, hingga bulu matanya yang lentik.
Beranjak dari hal itu, inilah ilustrasi pohon keluarga Nabi Muhammad yang memiliki lebih dari 50 materi silsilah Nabi.
Dengan menyentuh layar pintar ini akan muncul secara jelas.
Anak-anak Nabi seperti Fatimah, Ruqayyah, dan Zainab, serta cucunya Abdullah, Hasan, dan Hussein.
Peran wanita sejak zaman Nabi sudah diangkat.
Wanita saat itu sudah memiliki profesi seperti guru, dokter, dan pedagang.
Screen khusus wanita bernuansa merah muda ini menjelaskan pentingnya hak wanita.
Apakah Anda tahu makanan kesukaan Nabi Muhammad?
Museum ini mencatat Nabi sangat menyukai buah lambikat. And the meaning in this hadith, anything
He kissed pumpkin. He
Pumpkin, blessing and peace upon him. Pumpkin or dubba in Arabic or qara in Arabic. And also he loved
dan juga dia suka kacang asal
Streets and.
In this hadith, anything with a sweet taste.
Loved it, blessing and peace upon him. And also
The shoulder from the lamb or the shoulder from the goat.
Museum ini memiliki holografis miniatur kota Mekah yang syarat dengan sejarah saat Nabi Muhammad berada di Mekah.
Mulai miniatur Ka'bah hingga tempat tinggal Nabi selama di Mekah.
Selain itu, ada miniatur kota Madinah, kota yang begitu penting bagi Nabi Muhammad.
Dan ini bagian paling menarik.
Nurdin membawa pengunjung ke ruangan penuh layar augmented reality device dengan teknologi hologram lengkap dengan layar berkualitas 4K. He didn't have to mistake. Okay.
Di sini, pengunjung bisa melihat pedang, jenis pakaian yang digunakan Nabi Muhammad, dan jar atau kendi yang digunakan untuk menyimpan air.
Dibuka pada Februari 2021 silam, Museum Nabi Muhammad berlokasi di pelataran Masjid Nabawi, Madinah, dan dibuka setiap hari.
Instalasi seni interaktif di museum ini tersedia dalam 7 bahasa, yakni bahasa Arab, Inggris, Spanyol, Urdu, Prancis, Turki, dan Indonesia.